Pasca hujan deras mengguyur ibu kota sepekan terakhir.
Terjadi penumpukan sampah di aliran sungai yang melintasi Jakarta.
Pemprov DKI Jakarta tengah berfokus mengangkut sampah di tiga lokasi aliran sungai.
Di antaranya pintu air Manggarai, Jakarta Pusat.
Banjir Kanal Barat Jakarta Barat, dan Jembatan Kampung Melayu, Jakarta Timur.
Sejak 5 hingga 9 Februari 2022.
Dinas Lingkungan Hidup Provinsi DKI Jakarta.
Mencatat telah berhasil mengangkut 1.596 meter kubik sampah.
Dari tiga lokasi tersebut.
Rata-rata sekitar 300 meter kubik sampah per hari.
Hingga Rabu pagi, sebanyak 3 alat berat.
Tiga truk pengangkut sampah dan 20 personel disiagakan.
Untuk mengangkut sampah di pintu air Manggarai.
Ketinggian air di pintu air ini mencapai 6,35 meter.
Sampah diangkut setiap hari agar air tak meluap.
Diduga tumpukan sampah berasal dari permukiman.
Yang dilintasi aliran Sungai Ciliwung.
Mengenai sampah-sampah atau material.
Yang terbawa debit air itu mayoritas ya.
Seperti kita lihat sepanjang bantaran-bantaran kali.
Yang melewati pemukiman, ya segala macam lah.
Makanya kita lihat sampah rumah tangga.
Potongan bambu, kayu, dan segala macam.
Jadi bantaran kali aja, bantaran sungai.
Meski demikian, warga di bantaran Sungai Ciliwung.
Mengaku telah membuang sampah pada tempatnya.
Kebiasaan membuang sampah ke sungai sudah lama tak dilakukan.
Sejak pemerintah setempat menyediakan tong sampah.
Di sekitar tempat tinggalnya.
Kalau dulu kan namanya kan belum ada ya.
Prosedur Pemprov tuh sediain tempat sampah atau gimana.
Tong sampah yang sudah disediain.
Nah, cara buang sampah udah diadakan di dalam gentong.
Jadi kalau misalnya ini.
Jadi halaman jalanan juga kan jadi bersih.
Rumah-rumah juga kan diadakan tempat sampah juga.
Jadi mencegah kotoran sama air.
Sungai, enggak buang sungai.
Selain mengangkut sampah,
Pemprov DKI Jakarta rencananya akan memasang jaring sampah di aliran sungai.
Namun lokasi pemasangan jaring sampah masih dikaji.
Karena perlu mempertimbangkan kondisi arus air.
Kalau kita lihat kontur atau sifat sungai ya.
Saya lihat kalau untuk soal arus-arus besar seperti Ciliwung atau BKB.
Jangan sampai suatu alat itu menimbulkan malah masalah baru.
Seperti soalnya Kalibata itu kan jangan sampai kita adanya.
Efek bendung atau potensi bendung.
Dinas Lingkungan Hidup Provinsi DKI Jakarta mencatat sepanjang tahun 2020.
Produksi sampah di ibu kota mencapai sekitar 7.400 ton per hari.
Agar sampah tak lagi menumpuk di aliran sungai.
Pemerintah mengimbau warga untuk tidak membuang sampah ke sungai.
Sebagai upaya mencegah banjir.